QRIS kembali menjadi game changer dalam akselerasi sistem ekonomi digital di Indonesia.
Mengambil peran besar dalam lanskap pembayaran digital di Indonesia.
Bank Indonesia terus berinovasi melalui fitur terbaru QRIS yang kini dapat digunakan untuk tarik tunai, transfer, dan setor tunai.
QRIS Tuntas, mengubah transaksi untuk semua.
Memperluas akses layanan pembayaran dan menjangkau seluruh lapisan masyarakat.
Mendukung stabilitas sistem pembayaran dengan memfasilitasi interkoneksi pembayaran pada akun perbankan maupun uang elektronik yang berpartisipasi.
Lebih efisien dengan biaya yang terjangkau dibanding metode lainnya.
Masyarakat kini bisa melakukan tarik tunai menggunakan QRIS.
Caranya, tinggal pindai QRIS-nya, masukkan PIN-nya, uang tunai siap untuk diterima.
Masyarakat bisa melakukan transfer dana ke antar pengguna QRIS lainnya.
Caranya, pengirim pindai QRIS milik penerima, penerima melakukan input nominal dan PIN di aplikasi pembayaran milik penerima.
Pengirim input PIN di aplikasi pembayaran, penerima bisa langsung menerima dana.
Masyarakat bisa melakukan setor tunai dengan menggunakan QRIS.
Caranya, agen menerima uang tunai dari user, penyetor scan QRIS, input nominalnya,
Input PIN di aplikasi pembayaran, setor tunai berhasil.
Untuk menambah kenyamanan transaksi bagi masyarakat, inovasi QRIS Tuntas juga bisa digunakan di seluruh ATM yang berpartisipasi.
Dengan harga yang lebih efisien, menyasar seluruh lapisan masyarakat yang belum terjangkau layanan perbankan di berbagai wilayah Nusantara.
QRIS Tuntas siap diimplementasikan secepat-cepatnya 1 September 2023 dan selambat-lambatnya 30 November 2023.
Krisnya satu, menangnya banyak.